Alasanmu tadi apa?
Robek Al-Quran itu.
Coba lihat dulu. Kenapa?
Rian Watimena, pemuda yang tinggal di Kelurahan Petanang Ilir,
Kecamatan Lubuk Linggau Utara, Kota Lubuk Linggau, Sumatera Selatan ini.
Ditangkap petugas kepolisian.
Karena sengaja merobek-robek Al-Quran.
Dan membuang robekan Al-Quran tersebut ke dalam wastafel.
Pemuda itu diketahui telah memeluk agama Islam pada 2019 lalu.
Kejadian berawal ketika seorang saksi bernama Yanti.
Menemukan kitab suci Al-Quran dalam kondisi robek dan hancur.
Di wastafel di sebuah salon milik pelaku.
Kapolres Lubuk Linggau AKBP Haris Sandi Rabu siang.
Mengatakan pelaku mengaku telah merobek Al-Quran tersebut.
Lantaran dipengaruhi oleh minuman keras.
Kenapa kamu sampai melakukan penistaan agama?
Dengan cara merobek Al-Quran dan memasukkan ke wastafel.
Ternyata dia lagi kecewa.
Kecewa, terus nikah sama istrinya, istrinya meninggal.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Kini tersangka dan barang bukti telah diamankan.
Di Mapolres Lubuk Linggau dan pelaku disangkakan.
Dengan pasal 156A KUHP tentang penodaan agama.
Dengan ancaman hukuman 5 tahun penjara.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Lubuk Linggau, Sumatera Selatan.